Puluhan ribu pengunjung pada Minggu sore memadati hari kedua penyelenggaraan Festival Condet 2000.
Mendung tidak menyurutkan niat puluhan ribu orang untuk datang di hari terakhir Festival Condet.
Dan pada festival kali ini, panitia menyiapkan area sepanjang 2 km.
Di mana pengunjung bisa membeli berbagai macam barang dan kuliner.
Di antaranya kuliner khas Betawi seperti kerak telur dan dodol yang banyak diminati pengunjung.
Panitia juga menyediakan 5 panggung yang menampilkan berbagai macam kesenian khas Betawi.
Yang melibatkan anak-anak SD di sekitar kawasan Jalan Condet.
Festival yang mengusung tema Budaya Kite ini diselenggarakan sebagai upaya melestarikan budaya Betawi di Condet.
Yang sejak tahun 1974 ditetapkan sebagai kawasan cagar budaya.
Dan untuk mengetahui berapa meriahnya Festival Condet
Pada hari kedua ini.
Kita akan tanyakan ke Arya Dita Utama.
Koresponden kami yang pada saat ini sedang berada di sana.
Sedang ada apa nih?
Ada hiburan yang meriah apa yang sedang ditawarkan di Festival Condet hari ini?
Ya, assalamualaikum Cangcing Nyak Babe.
Nah, sebelum ane ngasih lihat ada apa aja laporan.
Mau laporin apa di sini.
Izinkan Ane membacakan sebuah pantun.
Asik belanja, jangan lupa awas copet.
Biar asik, yuk kumpul di mari.
Ya lumayan kan ya. Well,
Tadi barusan aja bikin pantun.
Karena memang tadi terpengaruh juga.
Berbagai macam tampilan kesenian Betawi emang.
Yang hari ini diselenggarakan di Festival Condet 2017 ini.
Dan tapi memang menjelaskan lebih jauh lagi.
Soal hiburan apa saja.
mungkin saya bisa menceritakan
Bahwa saat ini memang banyak sekali.
Sajian kuliner khas Betawi.
makanan yang terbaik
Makanan kesukaan saya yaitu kerak telur.
Wow, dan mungkin
Olivia nanti tertarik, nanti bisa saya bawain juga.
Tapi memang selain kerak telur juga.
Anda bisa lihat memang di sekeliling saya saat ini.
Sudah ada puluhan ribu orang saya taksir.
Dan mereka berjalan kaki sepanjang 2 km.
Anda bisa lihat di sebelah kanan saya.
Berbagai macam stand yang menjual barang-barang.
Ada yang jual mobil, jual motor.
Baju-baju, perlengkapan, dan lain-lain.
Tapi memang salah satu yang paling banyak diminati.
Oleh warga masyarakat yang datang hadir di sini.
Adalah untuk menikmati berbagai macam.
Makanan sajian kulinernya.
Yang tadi salah satunya ada Clock Tower.
kerak telur dan juga tadi ada dodol.
Dan memang hari ini menjadi hari penutup.
Yang berlangsung sejak kemarin.
Dan nanti rencananya pada hari ini pada
Pada saat penutupan.
Akan ada sejumlah pementasan kesenian.
Di antaranya seperti tari-tarian khas Betawi.
Terus kemudian juga ada Marawis.
Kemudian ada juga pertunjukan silat.
Tadi juga saya barusan ada pertunjukan silat yang dimainkan.
Oleh sebuah sanggar silat.
Yaitu yang bernama Muara Condet.
Di mana mereka merupakan anak-anak yang berasal.
Dari lingkungan Jalan Raya Condet itu sendiri.
Dan memang kebanyakan atraksi yang diisi.
Di acara ini sendiri.
Banyak dilakukan oleh anak-anak sekolah.
Yang berlokasi di sekitar Jalan Condet ini sendiri.
Karena memang tujuan dari acara ini sendiri.
Adalah untuk melestarikan kebudayaan.
Dari kebudayaan Betawi itu sendiri.
Festival Condet yang nampaknya sangat meriah sekali.
Ini ada Dito di sana ya.
Ada juga Lebaran Betawi di Setu.
Bahkan tadi dihadiri juga oleh Presiden Jokowi.
Ini apakah mempengaruhi jumlah pengunjung?
Yang datang ke sana?
Ya, Olivia, soal pertanyaan Anda.
Apakah mempengaruhi atau tidak?
Tadi saya sempat berbicara dengan panitia acara.
Mengatakan memang menyayangkan bahwa.
Memang Lebaran Betawi ternyata diselenggarakan.
Juga pada hari ini.
Karena sebagaimana ketahui bahwa memang.
Panitia sendiri sudah mendapat izin.
Bahwa memang untuk menyelenggarakan.
Festival Condet ini sendiri akan dilakukan.
Pada setiap akhir pekan terakhir pada bulan Juli.
Dan saat ini sudah memasuki penyelenggaraan yang ketiga.
Dan bisa saya sampaikan bahwa memang.
Saat ini penyelenggaraannya adalah mungkin.
Yang saya sebut yang paling ramai.
Karena memang jalan yang digunakan sendiri.
Sepanjang 2 km.
Kalau misalnya sebelumnya hanya sekitar 800 meter.
Sekarang 2 km.
Bahkan pada penyelenggaraan pertamanya.
Hanya dilakukan di pinggir.
Kali saja dan tidak terlalu banyak.
Dan memang Anda bisa lihat memang 2 km cukup panjang.
Dan akhirnya untuk karena mereka menutup Jalan Raya Condet ini sendiri.
Pihak kepolisian sendiri juga terpaksa harus melakukan.
Sejumlah rekayasa lalu lintas.
Supaya tidak sampai menimbulkan kemacetan.
Memang sudah terjadi kemacetan sih.
Maksud saya arus lalu lintas dapat terus mengalir.
Begitu, dan mungkin informasi tambahan saya sampaikan bahwa
Memang nanti selain juga ada 5 panggung.
Nantinya akan menutup acara ini sendiri.
Adalah penampilan band Betawi.
The Legends, di mana nantinya mereka akan memainkan.
Sejumlah lagu-lagu yang sudah banyak dicintai masyarakat.
Indonesia, terutama yang berasal dari budaya Betawi.
Yaitu lagu-lagu ciptaan Benyamin Suaib.
Nampaknya meriah sekali.
Kalau ada waktu nanti mungkin saya akan mampir.
Laporan langsung dari kawasan Condet.